PT PLN Persero menjamin pasokan listrik aman untuk KTT ASEAN ke-43 yang akan digelar di Jakarta pekan depan.
PT PLN bahkan menghadirkan layanan kelistrikan tanpa kedip atau zero downtime. PT PLN menggelar apel siaga kelistrikan KTT ASEAN Kamis pagi di halaman parkir Istora Senayan, Jakarta. Apel siaga ini merupakan wujud keseriusan dari PT PLN untuk
Pekan depan di Jakarta. Kehadiran kita di sini sebenarnya lebih cek satu persatu.
Apel siaga ini adalah cek satu persatu dari energi primernya, dari pembangkitnya, transmisinya, gardu induknya, distribusinya, dari retail SPKLU-nya, keselamatan kerjanya, dan juga dari IT-nya.
Sehingga satu, tim PLN sudah siap.
Untuk mewujudkan layanan tanpa kedip atau zero downtime, PT PLN telah menyiapkan sejumlah program peningkatan keandalan tenaga listrik.
Mulai dari hulu hingga ke
Selain itu, 11 unit gardu bergerak, 9 UPS, dan PDKB atau pasukan dalam keadaan bertegangan juga dipersiapkan untuk melakukan pengoperasian dan pemeliharaan distribusi listrik dalam keadaan bertegangan.
Kita tambahkan juga spinning reserve sehingga kondisi sistem kelistrikan dalam menghadapi KTT ASEAN ini menjadi jauh lebih andal.
Kemudian juga tadi tim distribusi.
Langsung menjaga setiap venue.
Baik itu dari JCC, hutan kota, kemudian hotel-hotel masing-masing.
Kita langsung mempersiapkan suatu sistem listrik yang tanpa kedip.
Akan ada 800 kendaraan listrik yang digunakan oleh panitia dan delegasi KTT ASEAN ke-43 ini.
Karena itu, untuk mendukung penggunaan kendaraan berbasis listrik ini, PT PLN menyiapkan 74 SPKLU fast charging.
Atau stasiun pengisian kendaraan listrik dan 5 SPLU dengan petugas yang standby selama 24 jam.
Sebanyak 955 personel PT PLN akan disiagakan untuk melancarkan proses penyaluran kelistrikan ke venue KTT ASEAN ke-43.
Adapun jumlah daya mampu kelistrikan Jakarta saat ini mencapai 8.734 MW.
Cadangan daya 3.184 MW dengan beban puncak.